Polisi akhirnya mengetahui pelaku pembuang bayi di atas saluran air di Penjaringan, Jakarta Utara yang terekam kamera CCTV.
Ya, pelaku yang merupakan ibu korban membuang bayinya lantaran frustasi karena anaknya kerap menangis dan sering sakit padahal ia tidak memiliki biaya untuk berobat.
Pelaku pembuang bayi di Teluk Gong Penjaringan, Jakarta Utara pada Senin kemarin mulai terungkap.
Dari hasil penyelidikan Polsek Penjaringan, diketahui pembuang bayi adalah ibu kandung sang bayi.
Hal ini diketahui setelah pihak kepolisian meminta keterangan dari ayah korban dan keluarganya.
Hingga kini, polisi masih memburu pelaku.
Menurut keterangan Dasiwan, ayah bayi, anak keduanya yang masih berumur 7 bulan ini.
Mengalami kesulitan buang air kecil sejak usia 3 bulan.
Hal ini membuat istrinya stres lantaran anaknya suka menangis.
Karena terbatasnya ekonomi, keluarga tidak dapat membawanya ke rumah sakit.
Akhirnya, ia membuang buah hatinya.
Kan udah dia bilang dulu, ini pasti.
Ntar ini bawel, ibu sanggup nggak malamnya ya kan, gini gitu gini. Ntar kalau.
Cara diri gini, teribu masalah gini gini, saya yang domelin kata.
Dokter juga bilang begitu. Saya nanya sama istri, kamu itu.
mengatakan pada sabtu sore ia datang dibawa oleh bibinya dan telah ditangani
Binya di Kapuk Muara, Jakarta Utara, sang bayi dibawa ke

Tersebut mengatakan pada Sabtu sore ia datang dibawa.

Kini, setelah dilakukan pemeriksaan kembali,
Bayi tersebut dinyatakan sudah bisa buang air kecil secara normal tanpa harus disunat.
Dia nggak sebenarnya nggak ada penyakit.
Kalau laki-laki ada beberapa orang lahir.
Kalau istilah kita semacam fimosis, itu wajar-wajar aja sih.
Dan penanganan sering lazimnya tuh sunat.
Cuman karena ini ternyata bisa dibuka, dibersihin, ya udah segitu aja.
Jadi bukan penyakit ya.
Pihak keluarga sempat kesulitan membiayai pengobatan bayi tersebut.
Ayah bayi hanya bekerja sebagai tukang kebun dengan upah Rp90.000 per hari.
Sedangkan ibu bayi tidak bekerja.
Bayi tersebut juga belum memiliki BPJS untuk berobat.
Fakih Haitami, Jakarta.